Universitas Airlangga Surabaya Selasa sore mengumumkan 2.160 mahasiswa baru.
Hasil seleksi bersama masuk perguruan tinggi negeri atau SBMPTN.
Dari 2.000 mahasiswa baru tersebut, dua di antaranya masih berumur 15 tahun.
Universitas Airlangga Surabaya Selasa sore mengumumkan 2.160 siswa.
Lolos seleksi bersama masuk perguruan tinggi negeri atau SBMPTN.
Yang dilakukan 9 sampai 11 Mei lalu.
Dari 2.160 siswa tersebut, terdapat dua mahasiswa termuda yang lolos SBMPTN.
Yaitu Wardah Samara Azahla, program studi kesehatan masyarakat asal Sukoharjo.
Dan Faidah Ufairah Prameswari, program studi pendidikan dokter asal Sidoarjo.
Keduanya baru berusia 15 tahun.
Rektor UNAIR mengatakan jika kedua siswa termuda tersebut.
Akan mendapatkan apresiasi.
Namun meski begitu, Unair menekankan tidak memberikan perlakuan khusus.
Dalam proses pendidikannya nanti.
Penghargaannya nanti kita coba lihat ke depannya.
Tetapi saya pikir mesti adalah.
Saya nggak tahu nanti bentuknya seperti apa.
Mungkin pembebasan SPP atau mungkin apa.
Tapi akan kita coba carikan skema yang terbaik.
Untuk bagi mahasiswa-mahasiswa termuda ya.
Pengumuman SBMPTN sendiri dapat diakses.
Melalui laman resmi sbmptn.ac.id.
Sementara itu, bagi calon mahasiswa.
Yang belum diterima melalui jalur SNMPTN maupun SBMPTN.
Masih dapat mengikuti jalur mandiri.
Yang akan dimulai pada tanggal 4 hingga 11 Juli.